Dibangun mulai tahun 2013, Bendungan Tukul di Kabupaten Pacitan, Jawa Timur ini memiliki luas 44,81 hektar dengan daya tampung 8,68 juta meter kubik.
Bendungan Tukul merupakan bagian dari proyek strategis nasional yang diharapkan bisa berperan sebagai sumber air baku, sumber energi, pengendalian banjir, dan stimulus ekonomi di bidang pariwisata dan perikanan air tawar.
Selain Bendungan Tukul, tahun 2021 ini rencananya Presiden Jokowi juga akan meresmikan sejumlah bendungan lain.
Di antaranya Bendungan Raknamo, Ratiklot, dan Napun GT di Nusa Tenggara Timur, Bendungan Tunju dan Mila di Nusa Tenggara Barat, Bendungan Tritip di Kaltim, Bendungan Seigon di Kepri, Bendungan Gondang di Jawa Tengah, dan Bendungan Tapin di Kalimantan Selatan.
Bendungan ini sekali lagi memiliki peran yang sangat penting.
Untuk pengendalian banjir, untuk mengairi sawah, air irigasi, dan juga penyediaan air baku yang di sini nanti kurang lebih 300 liter per detik, dan tentu saja ini adalah untuk warganya Bapak Bupati Pacitan.
Dengan kapasitas tampung 8,7 juta meter kubik.
Bendungan ini bisa memberikan manfaat yang sangat besar, yaitu 600 hektar sawah.
Sementara itu, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mengungkapkan bahwa keberadaan Bendungan Tukul di Kabupaten Pacitan diharapkan mampu menguatkan pemberdayaan ekonomi masyarakat Pacitan.
Mulai dari sumber energi listrik, pariwisata, serta pengairan lahan pertanian.
Bendungan Tukul di Kabupaten Pacitan ini 1 Oktober yang lalu.
Sudah impounding dan tentu ini akan menjadi bagian dari penguatan pemberdayaan ekonomi masyarakat di wilayah Pacitan ini.
Karena bisa mensuplai irigasi sampai.
Bendungan Tukul yang mulai dibangun pada 2013 ini.
Diperkirakan mampu menjadi sumber air dan energi serta stimulus perekonomian daerah.
Tim Liputan CNN Indonesia.